Berarti gak ada yang gangguin Roman. Roman cuma buat gue.
Gua rela lu jadi supir. Kalau gue bisa bawa mobil mah, gue yang bawa tadi mobil. Sayang.
Gue juga gak tahu sih kenapa dia mau.
Tapi yang jelas.
Tadi gue lihat mereka berdua keluar dari kafe ya.
Tadi gue lihat juga Wulan tuh.
Pegang tangannya Depa.
Balik, balik, balik, balik, balik. Balik aja udah.
Ini kita makan dulu lah.
Yaudahlah, ya.
Hari ini benar-benar jadi hari terakhir gue diajarin matematika sama Wulan.
Udah deh, sampai sini aja.
Lan, lo beneran nih gak mau gue supirin aja?
Apaan sih, Fon? Gak usah lagi.
Ya udah kalau gitu.
Thanks ya, Lan, buat hari ini.
Lo lihat nggak tadi ya?
Mantep men, asli.
Tapi lo udah foto belum?
Kau yang dari mana saja?
Kok kamu marah sama aku?
Ya jelas lah aku marah.
Aku sudah lama menunggu kau.
Tak bisa aku masuk.
Gara-gara aku, kau tinggal masuk saja kan?
Hei, kepala kau yang masuk ah.
Bagaimana bisa aku masuk?
Pintu kau.
kunci pun kau bawa
tidak ada pilihan
oh itu beneran
tidak ada pilihan
tidak ada pilihan
Hehehe.
Naruh kunci ini ya.
Cengengesan saja kau.
Aku tadi pergi ke warung sebentar.
Aku masuk kau sudah kunci.
Nih, habis badanku digigit gara-gara nyamuk.
Eh, tapi itu tandanya berarti darah kamu manis kan?
Kau ini semenjak kau kenal perempuan 300 ribu itu.
Ada-ada saja tingkah kau.
Sudah, Fik, maaflah sekali lagi ya.
Sudah, sudah, ayo kita masuk.
Hari ini kira-kira dapat kejutan apa ya dari Ayang?
Tapi mendingan masuk aja.
kok enggak ada
Masa yang Roman gak kasih kado hari ini?
Kalau misalkan dia nggak kasih kado hari ini.
Gak semangat dong.
Si Sukasih, si sisinya aku udah dateng.
Pantas aja pagi ini matahari kayaknya senyum-senyum sama gue.
Gue lupa naruh kado lagi, aduh.
Gini nih kalau ngurusin cinta temen.
Cinta sendiri, gak keurus.
Gak usah manggil-manggil gue.
Galak bener kayak orang nagih utang.
Apaan sih? Bawel banget ya.
Warna kesukaan lo apa?
Ibob nanyain warna kesukaan gue.
Oh, ini pasti disuruh sama Ayang Roman.
Si dijawab sih pakai mulut.
Jangan pakai hati, gua nggak denger.
Oke deh, gue kelar dulu.
Hahaha, sip, makasih ya.
Tadi kan gue baru bilang hati-hati.

Gimana sih?
Tadi temboknya nggak di sini nih. Kenapa jadi di
Untung dia gak kenapa-napa.
Kalau dia kenapa-napa.
Kan gak bisa nyampein warna kesukaan gue ke Ayang.
Si Ayang tuh pemalu banget ya.
Pakai suruh si Bob.
Lu pakai nanya lagi kalau gue yang kerjain.
Oke, berarti tugas kita sekarang adalah beraksi, men.
foto yang kedua
Gue bakalan kirim ke satu sekolah ini, men.
Lu sebarin ke grup anak-anak pokoknya. Grup.
Siap, siap, siap.
Lihat di WA nih.
Jadi mereka beneran jadian.
Pokoknya harus aku.
Iya, kayaknya baru jadian nih.
Udah gitu romantis banget lagi cara nembaknya.
Banget sumpah.
Terus si Devon nge-viralin fotonya gitu biar kita semua tahu.
Bentar, bentar ya.
Lo berdua mesti lihat.
Sumpah, sumpah, lo berdua mesti lihat.
Apaan sih lo, kenapa sih, Ti?
Si Devon kan emang suka sama si Wulan.
Emang dari awal tuh dia udah ngincer si Wulan.
Ya.
Berarti gak ada yang gangguin Roman.
Roman cuma buat gue.
Kesempatan lo besar banget.
Udah lo santai aja, San.
Kenapa mereka pada ngeliatin gue ya?
Kayaknya gak ada yang aneh deh.